Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 97 TNI tahun 2000.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke-1, memberhentikan dengan hormat Jenderal TNI Mulyono, NRP.
Dari jabatannya sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Disertai ucapan terima kasih atas pengabdian dan jasa-jasanya.
Yang telah disumbangkan kepada bangsa dan negara Republik Indonesia.
Selama memangku jabatan tersebut.
Kedua, mengangkat Letnan Jenderal TNI Andika Perkasa SE.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Ketiga, ketentuan lebih lanjut dari keputusan Presiden ini.
Dilaksanakan berdasarkan keputusan Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Keempat, keputusan Presiden ini mulai berlaku.
Sejak saat pelantikan pejabat.
Sebagaimana dimaksud pada diktum kedua keputusan Presiden ini.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 22 November.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan.
Kepala Staf Angkatan Darat oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saudara mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang Maha Esa.
Berkenaan dengan pelantikan pada jabatan ini.
Harap dijawab pertanyaan saya.
Saudara Letnan Jenderal TNI Andika Perkasa, SE, MA, MSc.
Apakah saudara beragama Islam?
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah menurut agama Islam?
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah, saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan segala peraturan perundang-undangan dengan seluruh-seluruhnya. Dengan seluruh-seluruhnya.
Demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Bakti saya kepada bangsa dan negara. Bahwa saya dalam menjalankan tugas jabatan Dalam menjalankan tugas jabatan akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan. Bekerja dengan sebaik.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bahwa saya akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit. Akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit.